Sementara itu, Saudara, politisi senior Partai Golkar sekaligus mantan wakil presiden atau wakil presiden ke-10 dan ke-12 Jusuf Kalla.
Memuji langkah presiden terpilih untuk merangkul elit dan partai politik usai gelaran Pilpres 2024.
Namun, JK mengingatkan pentingnya partai politik yang berperan menjadi oposisi untuk mengontrol jalannya pemerintahan.